Indonesia International Motor Show tahun ini kembali digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Agen pemegang merek berlomba untuk memamerkan kendaraan teranyar mereka.
Khusus untuk pasar roda 4, penjualan diprediksi masih akan berkutat.
Pada segmen mobil berjenis multi-purpose vehicle atau MPV.
Pagelaran Indonesia International Motor Show 2018 menghadirkan produk teranyar.
Dari 38 agen pemegang merek atau APM.
Khusus kendaraan roda 4, geliat pasar diprediksi masih didominasi.
Segmen MPV menjadi ceruk menggiurkan untuk para pabrikan.
Menurut data Gaikindo, dari total penjualan kendaraan roda 4.
Sekitar 1 juta unit tahun 2017, segmen MPV menjadi penopang penjualan terbesar.
dengan porsi 31%, di mana turunan segmennya.
Low MPV sebagai penyokong mayoritas.
Tak heran jika segmen low MPV menjadi magnet para pabrikan.
Pada pertengahan tahun 2017, segmen ini semakin ramai dengan hadirnya pemain baru.
Sebut saja Mitsubishi dengan Xpander dan pabrikan baru asal Tiongkok,
Xpander menawarkan revolusi desain di segmen low MPV.
Dengan model bodi lebih besar, bergaya sporty dan stylish.
Untuk bersaing dengan pemain lama.
Sedangkan pabrikan asal Tiongkok Wuling dengan Confero seriesnya
Menyuguhkan harga yang menggiurkan untuk menggoda calon konsumen segmen ini.
Tentunya kita juga menawarkan yang itu yang berbeda ya.
Kalau biasanya orang melihat LMPV yang ada di jalanan mungkin ya.
Rehabnya seperti itu.
Cuma kita menawarkan generasi terbaru.
Generasi terbaru dari low MPV yang ya inilah hasilnya Xpander.
Jadi memang dari bentuknya beda, terus kita juga tawaran sisi kenyamanan.
Yang juga yang berlebih, sisi fungsional, sisi utility di dalamnya juga.
Kita tawarkan juga lebih.
Secara produk kita menawarkan spacious.
Secara keunggulan paling kita akan mengunggulkan Spacious.
Selain itu, kita juga sudah lengkapi dengan feature-feature yang sophisticated di produk Confero ini.
Di mana dengan harga value for money, dengan harga yang sangat kompetitif.
konsumen bisa mendapatkan produk yang sangat kompetitif
Mendapatkan produk yang melebihi ekspektasinya di pasar atau segmen low MPV.
Toyota dengan Avanza sebagai market leader segmen low MPV pada tahun 2017.
Merasakan betul sengitnya persaingan karena kehadiran para pemain baru ini.
Di 3 bulan awal tahun 2018 ini, penjualan Avanza harus tergusur oleh Xpander.
Meski begitu, Head of Media Relation Toyota, Dimas Ibrahim mengaku
Dari segi angka penjualan, Avanza masih dalam posisi stabil.
dengan pencapaian di tahun sebelumnya.
Fokus dari Avanza sendiri adalah membaca demand dengan cermat.
Dan pemenuhan suplai kepada konsumen.
Jadi sebenarnya kalau kita ngomong Avanza, Avanza itu kan sudah ada semenjak 14 tahun yang lalu ya.
Jadi sampai sekarang itu memang sebenarnya lebih kepada bagaimana kita mempelajari market.
Jadi kebutuhan market itu seperti apa, perubahan-perubahan apa yang harus dibikin.
Dan layanan-layanan apa yang harus dibikin.
Nah, kalau kita ngomong Avanza sebenarnya dari Januari, Februari.
jadi kita bisa mengambil banyak perubahan perubahan
Stabil, sama kurang lebih dengan tahun sebelumnya.
Jadi sebenarnya tidak ada perubahan terlalu besar.
Bagaimanapun juga, ramainya persaingan dalam segmen low MPV merupakan hal baik dalam mekanisme pasar.
Pabrikan akan berlomba-lomba melakukan inovasi baik dari segi fasilitas maupun teknologi.
Konsumen sendiri dapat memiliki banyak pilihan sesuai keinginan.